sampai jumpa di video selanjutnya
Mah desa kecil. Mau jadi apa anak saya di sini? Dia jadi bisa ngaji. Dia jadi bisa berpakaian muslim. Dia jadi bisa punya tata kerama yang baik.
Dan dia bisa jadi bagian dari Ciraos.
Saya teh bapaknya.
Saya yang lebih kenal Tuti.
Jadi saya tahu apa yang lebih baik buat dia.
Baik dan buruk itu ukurannya.
Di mana saja sama.
Semua orang bisa melihatnya.
Apa pun adat istiadatnya.
Orang baik ya orang baik.
Orang tidak baik ya orang tidak baik.
Saya teh berhak.
Saya yang mengerti dia.
Saya lebih mengenal dia.
Saya yang harus kasih tahu apa yang lebih baik buat dia.
Saya teh pernah punya burung.
Kalau saya pergi saya bawa.
Saya.
Cangkarnya dengan kain.
Sesekali jari saya masukkan ke dalam sangkar.
Dan burung itu menggigit jari saya dengan lembut.
Kicauannya sangat luar biasa.
Orang se-Cibarengkok takjub.
Tapi suatu saat saya lupa menutup sangkarnya.
Burung itu pergi.
Dan tidak kembali sampai sekarang.
Saya pikir saya mengenali sesuatu.
Tapi ternyata saya tidak mengenalinya sama sekali.
Dan mulai saat itu saya berjanji untuk tidak mengandangi burung.
Semua yang terlahir di dunia ini.
Terlahir dan tercipta untuk menjadi dirinya sendiri.
Semua itu harus ditata.
Gak bisa dibiarin bebas begitu aja.
Mau jadi apa?
Itulah kesalahan sebagian dari kita.
Keindahan itu ingin dimiliki.
Bukan untuk dinikmati.
Tutu masih kecil.
Dia belum tahu apa-apa.
Saya yang tahu yang terbaik untuk hidupnya.
Di rumah kamu di Jakarta mungkin Tuti memang masih kecil.
Dan boleh dibilang.
Bisa diibaratkan sebagai rumput yang tumbuh di depan rumah.
Dan tidak berharga.
Tapi di sini di Ciraos.
Tuti adalah bunga langka.
Yang kalau dia tidak ada,
Aroma desa ini akan berubah.
Kamu mungkin mengerti tentang proyek bangunan.
Tentang menghitung biaya membangun gedung pencakar langit.
Tapi kamu tidak mengenal penghuninya.
Membangun manusia itu lebih penting.
Dibanding membangun gedung.
Saya teh nggak habis pikir.
Itu pengantin kenapa bisa ketuker ya?
Salah naik bis, Kang Dadang.
Salah naik bis.
Salah kamu melehoy.
Salah ngasih tujuan ke bisnya.
Tapi kalau Ucu sama Sobri pindah bis.
Yang ke sana nggak bakal ketuker, Ceng.
Jangan-jangan supirnya salah bawa bis.
Rame, Kang Dadang.
Mimin itu nyebar undangan 500.
Malamnya juga ramai lagi Kang Dadang katanya.
Nah, maksudnya ramai itu.
Ya itu orang-orang di rumahnya Mimin.
Pakai berantem nggak?
Kang Dadang ini nggak ngerti ya?
Bukan ngomongin berantem, Kang Dadang.
Aceng merajalela nggak ada kamu.
Si Entin dipepet terus.
Saya teh udah menghindar, Kum.
Kalau nggak ditahan-tahan mah.
Udah mau daftar ke KUA.
Katanya Kang Aceng biar resminya.
Gitu. Alah, gaya.
Nih, Dang, buktinya nih.
Parfumnya Entin masih nempel di pundak saya nih.
Baunya bau orang sangit parfumnya.
Kebanyakan main di sawah ya.
Dikirain kan nyamuk gigit.
Plak. Tau-taunya bawa walang sangit.
Gini-gini sama dia.
Kasih fur dulu.
Kalau saya mah parfumnya bermuda, Kum.
Kalau dia pestisida nih.
Si pedut nih.
Cuman beda cara penyemprotannya aja.
Kalau saya kan.
Kalau dia?
Taruh sini dulu gagangnya.
Memang kamu masih pakai parfum Bermuda?
Itu kan baunya tajam sekali.
Kamu harusnya ganti pakai rainbow.
Itu lebih lembut.
Kalau rainbow itu cocoknya ke kamu, Kum.
Karena bau-baunya itu bau-bau perempuan.
Lu diam aja. Hah?
Apa keuntungannya kamu bisa membawa Tuti?
Oh, supaya orang tahu.
Kamu hebat bisa merampas Tuti dari Yoyo.
Apa kebanggaan Yoyo menantunya di sini?
Oh, supaya orang tahu.
Yoyo hebat, bisa merampas Tuti dari kamu.
Terserah bagaimana kondisinya sekarang.
Tapi dulu sebelum Tuti ada, kamu dan Yoyo saling mencintai.
Dan itulah kenapa Tuti lahir.
Kamu pergi dari rumah.
Yoyo kabur dari keluarganya.
Hanya ingin bersatu.
Tapi kenapa sekarang kalian ingin saling menyakiti?
Yoyo pikir dia bisa menyakiti kamu?
Kalian hanya menyakiti Tuti.
Aku mau ke rumah.
Ini baru latihan dasar militer.
Belum latihan dasar intelijen.
Kalau kalian gak sanggup mengikuti latihan dasar militer,
Kalian gak mampu menjadi intelijen.
Siap.
Satu, Komandan.
Aduh, aduh, pengantin baru.
Deh. Selamat ya, Deh.
Mudah-mudahan jadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah.
Cuy sama Mimin juga ya.
Ya udah tuh yuk masuk masuk.
Duduk dulu, Mimin.
Selamat ya, kemarin mah nggak bisa datang, cuy.
gak apa apa mbak
Cuy.

nggak ga diatur bang
gini dengan apa
yaudah mimin dulu
opo kalau bukit pabe